Mulai dari merasa geli sendiri hingga berteriak histeris. Itulah pola seorang personel Satpol PP.
Kota Tangerang, Banten saat akan disuntik vaksin di kantor Pemkot Tangerang, Kamis siang.
Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah bahkan harus turun tangan membujuk anak buahnya ini.
Agar mau divaksinasi. Akhirnya, setelah beberapa lama, sang pamong praja ini bersedia disuntik.
Meski ia harus berpaling agar tidak melihat jarum suntik.
Sebanyak 6.500 pekerja pelayanan publik di lingkungan Pemkot Tangerang menerima vaksinasi.
Selain itu, ada pula sejumlah tenaga pendidik ikut serta divaksinasi.
Bersyukur ya dengan adanya vaksin ini, mudah-mudahan vaksin ini bisa mencegah diri saya pribadi.
Dan masyarakat umum dari virus COVID-19. Aman-aman aja sih.
Nggak ada kendala apa-apa. Saya tunggu sampai hampir 1 jam ini sudah divaksin, tapi nggak ada gejala apa-apa.
Masih terus kita sempurnakan supaya alurnya makin cepat, ya.
Karena kita juga mensimulasikan untuk persiapan jangka panjang.
Karena di Kota Tangerang ada kurang lebih 1,2 juta ya. 1,2
Juta yang akan divaksin ke depannya.
Sebanyak 26 ribu lebih dosis vaksin COVID-19 diterima Pemkot Tangerang pada vaksinasi tahap pertama ini.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.